Dalam beberapa hari ini.
Atau ditelepon oleh Didu?
Kalau mau main ke sini.
Kapan aja boleh.
Kang Ujang sama Kang Murad kok belum ke sini?
Biasanya mah jam segini udah datang.
Kadang-kadang pagi-pagi udah datang.
Kang Ujang kan udah gak kerja di sini. Kenapa masih suka ke sini?
Sering, malahan setahu saya hampir setiap hari dia ke sini.
Mungkin ada urusan lain.
Kirain kayak Teh Serena, udah gak kerja di sini tapi masih bantuin.
Nggak tahu atuh kalau memang gitu mah.
Ngopi, Kang.
Memang kelihatannya lagi apa?
Kang Ujang sama Kang Murad hari ini nggak ke sini?
Enggak apa-apa, biasanya kan suka ke sini. Tapi hari ini belum kelihatan.
Ujang lagi gak enak badan.
Kalau Kang Murad.
Katanya kalau datang sendirian ke sini, males.
langsung aja kemana ini
ini appnya berani

Wakil komandan kalau saya tahu Adidu ngintip.
Dalam beberapa hari ini.
Kalian ketemu atau ditelepon oleh Didu?
Setelah dipecat, Didu memprovokasi Rijal dan Rudi.
Untuk ikut berhenti bekerja.
Mungkin dia juga akan memprovokasi kalian.
Ini stok dikirim ke toko oleh-oleh. Ini buat pesanan online. Ini khusus yang dibeli lewat GoBarefoot. Yang beli lewat GoBarefoot masih sedikit ya? Iya.
Terima kasih apa?
Boy udah kerja lagi di terminal.
Kamu udah ditelepon Cuy? Oh.
Yang sekarang pegang terminal.
Yaudah, Aa masih sibuk.
Halo? Tony sekarang pegang terminal? Iya.
Tenaga tambahan. Baru dua.
Ketemu saya sekarang.
ini kita pake primeira dari bolak lyuray pokok abr gerade
kita menggunakan kopi klok ini kali ini
sudah ada tenaga tambahan
baru dua orang
bisa ketemu saya sekarang

kita menghadap bang edi sekarang
Kok bisa kempes dua-duanya?
Gak ada pakunya.
Ban belakang juga nggak ada.
Ini mah kayaknya dikerjain orang.
Kita dipanggil Bang.
Edi. Kamu berangkat sendiri aja.
Saya mau bawa motor ke bengkel.
taught riana memang bagaimana sih